Kasian balon biru nanti kalau makannya kepedesan ya.
Tapi nggak ada rasa ini.
Ada, dicobain dulu. Ini ada kecap.
Cobain dulu, cobain dulu, ada rasanya nggak?
Males ah, udah. Nggak sesuai yang aku mau.
Nggak sesuai sini sini sini saya suapin.
Itu di belakang Papa itu Adi, Pa. Adi.
Jessica anak papa.
Kamu lagi capek.
Capek banget ya.
Kamu istirahat ya.
Kamu jadi aneh-aneh gini deh.
Papa, aku gak mungkin salah kenalin tadi itu Adi.
Papa, aku kenal sama calon suami aku.
Gak mungkin aku salah ngenalin calon suami aku sendiri, Pak.
Tadi itu Adi di belakang papa.
Maaf ya, ya mungkin papa salah lihat.
Ya udah, nanti misalnya papa lihat Adi, papa langsung telepon kamu ya.
Yang penting sekarang kamu istirahat.
Benar ya, Pak?
Yeay, makasih, Pa.
Kalau kamu lagi ingat soal Adi aja, selalu seperti ini.
Akhirnya hari ini kita bisa jogging juga.
Kamu udah netepatin janji.
Yaudah, saya beliin air minum ya, sebentar.
Beli air minumnya ya, dua.
12.000.
12.000.
Ambil aja kembaliannya ya.
Duh, Mas Randy.
Gentle banget sih.
Jadi penasaran dulu Mas Randy sama mantan-mantannya gimana.
Kalau dia punya mantan kok bisa putus?
Aduh, kalau aku punya cowok kayak Mas Randy.
Bakal aku kekepin sampai pelaminan.
Gak akan aku lepas.
Gak diminum?
Nggak boleh ya?
Boleh, boleh banget.
Cuman aku kaget aja kamu mau nganterin aku.
Mas Yudi, balik aja duluan.
Saya diantar sama Mas Randy.
Lapar, cari makan yuk.
Kamu kan tadi udah makan.
Makan kamu banyak lagi tadi.
Namanya juga kan perempuan lagi hamil.
Harus banyak makan.
Dan bawaan perempuan hamil itu emang lapar terus.
Gak apa-apa lah, daripada kelaperan, kasihan bayinya juga.
Udah temenin cari snack or jajanan or something?
Aku lapar banget, Mas.
Kita keluar yuk, cari makan yuk.
Udah sana temenin.
Cepet makan dulu ya, Ma ya.
Mas, aku mau bakso.
Nggak pakai penyedap, garamnya sedikit.
Nggak pakai sambal ya, bening aja.
Bening makan kuah doang, Mas.
Kalau pakai sambal nanti kepedesan ya, nggak usah ya.
Kasian balon biru.
Satu sendok aja.
Mas, satu sendok ya.
Setengah aja, setengah.
ga berasa satu
Setengah sendok aja.
Udah Mas, jangan dengerin dia, Mas.
kalau banyak tuh lima atau sepuluh
Satu, Mas, satu. Anterin suami nggak? Nggak ya? Nggak ada setengah juga tuh, Mas.
Ya udah nih dua kali tuh.
Ya udah, mau nambah lagi ayo.
Kasian balon biru nanti kalau makannya kepedesan.
Ya. Tapi nggak ada rasa ini.
Ada, dicobain dulu. Ini ada kecap.
Cobain dulu, ada rasanya nggak? Cobain.
Males ah, udah. Nggak sesuai yang aku mau. Apa nggak sesuai?
Sini sini sini saya suapin.
Enak kan udah rasanya kan?
Rasanya beda sih, Mas.
Bedanya kenapa? Kurang enak. Mau cari tempat lain?
Rasanya penuh dengan cinta karena kamu yang suapin.
Jadi, apa motif dan latar belakang Anda melakukan teror terhadap keluarga Alfahri?
Dendam pribadi, Pak.
Anda tahu, akibat perbuatan Anda, Anda akan terancam hukuman selama 15 tahun penjara.
Karena Anda berencana melakukan pembunuhan.
Kamu di sini?
Ntar juga kamu tahu, sayang.
Datang juga akhirnya.
Kamu nunggu Catherine?
Duh, Kak Angga sama Kak Michi ngapain berdiri di situ sih? Bikin mati gaya.
Deh.
Dek, kakak minta sama kamu.
Kamu masuk dulu ke dalam ya.
Soalnya ada yang mau kakak bicarain sama Randy.
Ngapain sih, Kak?

Randy juga mau langsung ke kantor ya kan, Mas?
Kamu bisa nggak dengerin kakak?
Temenin Catherine ke dalam.